Inilah Bripka Penda Sugara, anggota Polres Tasikmalaya, Jawa Barat.
Yang dikenal memiliki kedekatan emosional dengan seluruh tahanan Polres Tasikmalaya.
Di luar aktivitasnya sebagai polisi, Bripka Penda juga menjadi guru mengaji.
Sekaligus guru spiritual para tahanan yang menjalani proses hukum di kepolisian.
6 hari selama sepekan, Bripka Penda mengajar mengaji pelaku kejahatan yang baru masuk sel tahanan.
Usia tahanan yang katakanlah 50 tahun, alhamdulillah.
Saya tanya, dia belum bisa baca Quran.
Alhamdulillah setelahnya ada di sini, kita sama-sama sharing.
Tidak ada ilmu yang dilebih-lebihkan. Di sini kita semua pada dasarnya belajar.
Agar mahir membaca Al-Quran, kegiatan ini juga diharapkan dapat membuat para tahanan insaf.
Dan berubah menjadi insan yang lebih baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.